Ya, beberapa anggota DPR Komisi 3 meminta pembentukan pansus untuk mengawal dan membuka kasus transaksi mencurigakan yang diungkap Menko Polhukam Mahfud MD.
Yang diduga terjadi di Kementerian Keuangan di dalam kurun waktu tertentu.
Pada rapat dengar pendapat yang berlangsung kemarin, anggota DPR menyoroti ada perbedaan data yang disampaikan Menteri Keuangan dan Menko Polhukam.
Segenting apa pembentukan pansus ini kita bahas bersama narasumber sudah bergabung malam hari ini ada Mas Taufik Basari, anggota DPR Komisi 3.
Mas Tobas, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Putri.
Terima kasih sudah bergabung. Saya sapa juga Pak Yunus Hussein. Pak Yunus, mantan Ketua PPATK. Pak Yunus, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Putri.
Terima kasih sudah bergabung pada malam hari ini. Saya ke Mas Tobas terlebih dulu.
Mas Tobas, Anda kemarin sudah sedikit menyampaikan dasar Anda kemudian meminta atau menyarankan ada pansus di sini.
Setelah kemudian Anda menelaah dan mengikuti paparan sampai kemarin sore, apakah semakin tebal?
Keyakinan Anda bahwa memang pansus diperlukan?
Ya, saya melihat memang pansus ini diperlukan karena ada dua data yang berbeda.
Ada dua cara membaca hasil laporan dari PPATK yang berbeda pula.
Nah, ini perbedaan ini kan sangat mendasar ya apabila kita ingin melanjutkan laporan ini.
maka harus didasarkan pada satu data
maka harus didasarkan pada satu data

Harus didasarkan pada.

Yang benar, karena data ini adalah pondasi yang akan menentukan arah ke mana nantinya tindak lanjut dari data ini.
Nah, kalau misalnya datanya sendiri ada dua versi, maka tentu kita belum bisa melakukan tindak lanjut atau tindak lanjutnya bisa jadi keliru.
Oleh karena itulah maka pansus ini diperlukan pertama-tama untuk memastikan mana data yang benar, ya, dan apa yang menyebabkan ada dua versi data yang berbeda.
Dan mengapa ini terjadi, kemudian apakah memang ada halangan-halangan yang dialami dalam rangka melakukan penegakan hukum, dan kemudian sistem apa yang harus kita perbaiki.
Jadi dari semuanya ini yang harus pertama-tama kita perbaiki adalah datanya.
Kita harus punya satu data, bukan dua versi data.
Kalau masih seperti ini tidak akan pernah selesai.
Oleh karena itulah pansus ini diperlukan ya, agar kita bisa menggali lebih dalam lagi.
Pak Mahfud kemarin bersama dengan Kepala PPATK itu bukannya malah semakin jelas, tapi malah semakin membingungkan.
Karena itu tadi berbeda dengan keterangan Ibu Sri Mulyani yang disampaikan di Komisi 11.
Oke, baik. Saya ke Pak Yunus sekarang.
Pak Yunus, apakah betul ada perbedaan data yang Anda lihat atau ini perbedaan interpretasi?
Atau memang data ini terus bergerak yang dimiliki oleh PPATK?

Jadi data itu kan terkait pertama hasil analisis ya, bukan transaksi mencurigakan, bukan ya.
Kepada Kementerian Keuangan terkait dengan penyimpangan pegawai yang ditangani Irjen.
Yang kedua, tindak pidana perpajakan dan cuci uang yang disidik oleh Direktorat Jenderal Pajak.
Dan ketiga, tindak pidana kepabeanan dan cukai yang disidik oleh Direktorat Jenderal.
Cukai. Jadi tiga itu.
jadi tiga itu
Periodenya cukup lama, 2009 sampai 2000.
Ini suatu pertanyaan tersendiri juga ya, kenapa kok begitu lama?
Di luar periodenya Pak Ivan sendiri.
Kemudian yang kedua, walaupun sumber datanya sama, tapi kalau pendekatannya menghitungnya berbeda bisa berbeda.
Contohnya begini, selama ini Pak Mahfud pakai istilah pergerakan.
PPATK pakai istilah ada mutasi dan transaksi.
Kalau dipakai istilah pergerakan, mutasi atau transaksi, maka bisa terjadi uang itu besar.
Karena mutasi itu bisa berkali-kali, bisa debit kredit.
Saya ingin ambil contoh, waktu saya dulu di PPATK ada uang hasil kejahatan masuk ke pasar modal 2 M.
Beli surat utang negara 2M, terus dijual.
Kemudian saham BRI 2 M.
Dijual lagi, beli.
Dipo reksadana mantap 2M.
Berapa nilai akhir dari hasil kejahatan itu?
Tapi berapa transaksinya?
Jadi kemungkinan kemungkinan bisa double counting itu tetap terbuka.
Tetap terbuka karena pemahaman atau penafsiran yang berbeda.
Nanti kita buktikan pada waktu kasus ini dibawa ke pengadilan apakah benar 349 itu menghasilkan aset recovery sebesar itu.
Jadi ada perampasan aset untuk negara sebesar 349.
Selama ini perampasan aset di Indonesia itu agak rendah.
Kita dikritik oleh FATF karena perampasan aset di Indonesia itu tidak optimal.
Jadi kita lihat nanti apakah benar.
Siapa yang membuktikan angka ini, angka final itu berapa?
Itu penyidik sebenarnya.
Yang namanya hasil analisis itu sudah setengah matang, tinggal ditindaklanjuti oleh penyidik dengan penyelidikan.
Mencari bukti permulaan yang cukup.
Nah, kalau ada dua alat bukti yang sah untuk unsur-unsur yang didakwakan, sudah ada tindak pidana, sudah ada calon pelakunya, bisa dinaikkan menjadi penyidikan.
Seperti kasus Alun sekarang yang sudah naik ke penyidikan yang saya dengar.
Nah, harusnya itu yang dilakukan.
Nanti penyidiklah akan tahu berapa sih yang disita dari laporan PPATK ini.
Berapa dia kasih ke kejaksaan.
Nanti untuk dituntut di pengadilan dirampas negara.
Kalau memang benar 349 nanti perampasannya akan tidak jauh dari situ.
Tapi kalau hasil recovery-nya jauh dari itu, berarti angka 349 itu termasuk tanda tanya.
Pak Yunus, kalau misalnya kita lihat berkaitan dengan gaduh dan keramaian ini kan sekarang kemudian memang ada beberapa pihak yang melihat bahwa ini semua karena PPATK memberikan data kepada Menko Polhukam.
Nah, Anda sebagai mantan ketua PPATK,
Bagaimana menurut Anda terkait dengan pandangan pandangan ini, Pak Yunus?
PPATK menyerahkan kepada Menko Polhukam gitu ya.
Jadi memang ini ada terkait masalah rahasia jabatan di pasal 11 Undang-Undang 8 2010.
Kemarin juga sudah didiskusikan dulu.
Siapa pun juga, PPATK, polisi, jasa, hakim, dan siapa pun juga termasuk Pak Menko.
Kalau terima informasi.
Keterangan terkait dengan pelaksanaan undang-undang TPPU, dia harus merahasiakan.
Tapi biasanya yang dirahasiakan itu dalam praktiknya adalah kalau menyangkut informasi yang individual.
Tidak menyebut orang misalnya, menyebut bank, nggak boleh.
Ya kalau Edi sampaikan itu agregat, statistik, gelondongan masih oke-oke saja.
Nah, cuman dalam kasus ini ada angka angka yang sangat besar yang sangat sensitif karena besarnya tadi.
Dan lebih sensitif lagi karena dikaitkan dengan.
Oknum di Direktorat Jenderal Pajak dan Bea Cukai. Jadi membuat jadi lebih sensitif lagi.
Itu yang cukup membuat heboh sebenarnya.
Kalau nggak dikait-kaitkan sama orang pajak bea cukai, saya kira tidak begitu masalah.
Tapi kalau dikaitkan dengan itu, di awal Pak Mahfud kan menyebut ini pajak dan bea cukai.
Sehingga orang langsung kaget, wah ini besar benar main-main mereka ini.
Mas Tobas, tadi sudah disinggung sedikit dari Pak Yunus berkaitan dengan
Kalau menurut Anda seperti apa dan kemudian sampai apakah itu juga yang menurut Anda?
Betul-betul diperlukan pansus untuk memperjelas ini semua kepada publik.
Ya, jadi sebenarnya apabila Pak Mahfud tidak mempublikasikan data yang menurut saya juga masih data yang prematur ya.
Karena belum jelas, belum detail, dan belum terverifikasi.
Itu yang kemudian akhirnya membuat persoalan menjadi seperti ini.
Semua dikerjakan sesuai dengan SOP-nya ya.
PPATK kan itu adalah intelijen keuangan.
Ketika mereka menemukan data ini, kemudian berkoordinasi dengan berbagai pihak, berkoordinasi dengan aparat penegak hukum.
Kemudian memilah data mana yang dapat ditindaklanjuti untuk penegakan hukum.
Data mana yang masih harus ditelusuri lebih lanjut oleh kementerian lembaga terkait.
Data mana yang setelah diverifikasi ternyata wajar.
Sehingga itu yang harusnya kemudian menjadi data final.
saya masih belum melihat
Belum melihat atau mendapatkan kepastian bahwa data 349 ini adalah data yang final.
Yaitu data final untuk menuju arah pada penegakan hukum.
Nah, itu yang menjadi masalah.
Nah, oleh karena itulah maka kemarin di DPR ketika mempermasalahkan ini kemudian masyarakat malah membuli DPR.
Mengesankan bahwa seolah olah ingin menghalang halangi proses membongkar ini semua.
Padahal yang ingin dilakukan oleh DPR adalah.
Mendudukkan ini sesuai dengan koridornya.
Sesuai dengan aturan peraturan yang berlaku.
Sehingga dapat optimal untuk mendukung kerja kerja PPATK.
Ya, untuk melakukan pencegahan dan pemberantasan terhadap tindak pidana pencucian uang.
Nah, oleh karena itulah maka kita harus kembali dudukan ini ya supaya semua menjadi jelas.
Sehingga yang tadi dikatakan 349 triliun itu adalah satu dana pencucian uang.
Itu yang harus dipastikan.
jangan jangan nanti hanya tersisa seratus

jangan jangan nanti hanya tersisa seratus
30, hanya tersisa.

Nah itu kan akhirnya menjadi masalah lagi gitu loh.
Oleh karena itu sama-sama kita bereskan ini yang memang sudah agak kacau.
Ya, kita dudukan satu persatu persoalannya.
Dan kemudian kita pilah-pilah sehingga kita bisa tahu mana yang akan bertindak lanjut.
Mana yang akan ditelusuri lebih lanjut.
Mana yang ternyata kita keluarkan dari data ini karena ternyata tidak terkait dengan tindak pidana pencucian uang.
Itu yang harus dilakukan.
Termasuk kemudian juga sejauh ini dari Ketua Komisi 3.
Mengatakan pansus itu tidak diperlukan sebenarnya. Yang perlu
Yang perlu adalah Menko Polhukam sebagai ketua komite.
Kemudian berkoordinasi secara internal.
Betul-betul di clear kan dulu di dalam.
Baru kemudian ditindaklanjuti dan baru disampaikan ke publik.
Bagaimana dengan solusi itu, Mas Tobas?
ya bisa berjalan bisa itu dulu ya
bisa berjalan bisa itu dulu ya
Bisa berjalan.
bisa itu dulu ya
bisa itu dulu ya
Itu dulu yang berjalan atau bisa juga berjalan beriringan juga dengan pansus ya.
Bisa saja pansus berjalan sekaligus juga mengawasi agar secara internal di Komite Koordinasi Nasional untuk Pencegahan dan Pemberantasan TPPU ini.
Benar benar menjalankan tugasnya sesuai dengan ketentuan perundang undangan yang berlaku.
Kita berharap ada rapat-rapat, ada konsolidasi data dan sebagainya.
ini kan begini ya

agar masyarakat juga berhubungan dengan tindakan yang diperlukan
Saya ingin mendapatkan penjelasan juga dari Pak Yunus ya.
Kalau kita logika saja nih.
Ini kan PPATK melakukan analisis.
Ketemulah dia kajian ya.
Dikatakan katanya ada transaksi mencurigakan.
Yang kalau kata PPATK bahkan sudah menjadi TPPU.
Padahal ya itu tadi kita bisa berdebat di situ.
Kan yang harusnya menetapkan itu adalah penyidik.
Oke, tapi anggaplah kita menerimalah keterangan dari PPATK dan Pak Mahfud.
Apa yang ditemukan oleh
Apa yang dikaji oleh PPATK.
Itu kan harusnya diverifikasi lagi.
Nah, karena itu sejumlah surat.
Surat di surat pertama.
Kemudian 300 surat yang di surat kedua disampaikan kepada Menteri Keuangan.
Kemudian Menteri Keuangan kan memverifikasi data itu.
Dan keluarlah penjelasan seperti yang disampaikan oleh Ibu Sri Mulyani.
Ya, ada 74 triliun yang
Surat yang dikirimkan ke APH.
Ada 253 triliun yang terkait dengan transaksi perusahaan korporasi.
Yang di dalamnya di situ ada 189 triliun juga untuk satu subjek.
Kemudian ada 22 triliun yang terkait dengan korporasi dan pegawai.
Dari 22 triliun itu dipecah lagi.
Triliun itu terkait dengan korporasi.
Yang menurut Ibu Sri Mulyani tidak terkait dengan pegawai.
Dan sisanya hanya 3,3 triliun yang terkait dengan pegawai.
Nah, ini kan hasil verifikasi.
Nah, saya tadi membayangkan bahwa.
Setelah keterangan Ibu Sri Mulyani ini.
Ada koreksi yang disampaikan oleh Pak Mahfud.
Terkait dengan data awal yang tadinya disampaikan kepada Ibu Sri Mulyani.
Tapi Pak Mahfud sendiri bertahan dengan datanya.
Dan kemudian malah menyatakan.
Apa yang disampaikan oleh Bu Sri Mulyani ini tidak sesuai dengan fakta.
Nah ini kan kita menjadi tidak jelas nih.
Oleh karena itulah yang paling penting semuanya yang mana yang benar.
Yang mana yang jelas, yang mana kemudian kita harus pilah-pilah.
Ya, itu paling penting dari semuanya.
Sebelum kita melanjut ke mana pun, data dulu yang harus kita bereskan.
Dan itu bisa dilakukan.
Komite ini melakukan rapat ya sesuai dengan tugasnya di komite.
Bereskan dulu datanya.
Tapi di sisi lain agar kita juga bisa mengawasi bahwa itu berjalan.
Pansus pun juga bisa turut mengawasi proses ini agar bisa berjalan dengan baik.
Oke, Pak Yunus silahkan.
Tadi ada beberapa pertanyaan dari Mas Tobas.
Berkaitan dengan data itu dan juga interpretasinya.
Silahkan Pak Yunus.
Jadi ada tiga hal yang ingin saya sampaikan terkait dengan masalah data.
Ini pertama, yang disampaikan oleh Pak Tobas tadi,
Komite TPPU yang level pimpinan ya, plenary.
Tuanya Pak Mahfud ya.
Anggotanya ada sekian belas menteri.
Silakan mengadakan rapat dan lakukan rekonsiliasi data yang ada di keuangan.
Ada di Pak Mahfud yang dikasih oleh PPATK.
Tolong direkonsiliasikan, yang benar itu finalnya yang mana.
Yang sama, itu pertama.
Baru dilepas ke publik gitu.
Masih setengah-setengah matang dilepas jadi bikin rame.
Tolong diperintahkan kepada penyidik-penyidik Direktorat Jenderal Pajak.
Penyidik Bea Cukai melakukan tindak lanjut.
Untuk meneliti tindak pidana asal perpajakan dan TPPU-nya.
Tindak pidana kepabeanan dan cukai dan TPPU-nya.
Tolong dilakukan penyelidikan, mencari bukti permulaan.
Kalau sudah ada dua alat bukti bisa naik menjadi penyidikan.
Yang ketiga, ya sudah tentu.
KPK bisa supervisi sesuai dengan fungsi supervisinya.
Yang penting DPR ini, Mas Tobas ya.
DPR tolong dipantau tadi rekonsiliasi data tadi.
Nah, penyidikannya ini.
PPATK kan sering menyebutkan tidak sampai separuh LHA-nya di follow up.
Dan ternyata ini follow up-nya kan cukup lama makan waktu.
Tolonglah DPR memonitor, mengawasi.
Bagaimana tidak lanjut dari sekian banyak LHA yang sampai sekarang belum.
Karena LHA itu sebenarnya bukan seperti LHKPN yang self assessment.
Dia sudah setengah matang.
Yang menyusun itu pakar-pakar, analis-analis menggunakan data.
Sehingga tinggal dilakukan.
Katakanlah ketika mencari bukti permulaan itu.
Nanti bisa ditingkatkan menjadi penyidikan seperti dalam kasus Alun.
Ya seperti itulah kurang lebih jalurnya.
Kalau nggak ada alat bukti, tidak ada pidana, ya hentikanlah kasusnya gitu. Oke.
Mas Tobas, terakhir kepada Anda.
Jadi tiga pesan saya, pertama rekonsiliasi perlu. Ya.
Ya, baik, rekonsiliasi ya.
Rekonsiliasi terutama di internal komite TPPU itu ya, Pak Yunus ya.
Terakhir ke Anda.
TPPU ya.
Terus tindak lanjuti laporan dan monitor oleh DPR.
LHA dan juga dilakukan monitor oleh DPR.
Terakhir ke Mas Tobas.
Mas Tobas, banyak yang mengkhawatirkan.
Jika kemudian pansus terjadi, kemudian hal ini akan ditarik ke politis.
Atau justru memang saat ini yang Anda lihat memang ini sudah ada unsur politiknya?
Ya begini, ini kan karena kita melakukan hal yang mengkritisi apa yang dilakukan oleh Pak Mahfud.
Kemudian malah narasi yang berkembang dianggap bahwa DPR mempolitisir ini.
Kemudian mencoba menghalang halangi, padahal tidak sama sekali.
Ini dalam kesempatan ini saya ingin publik.
Juga memahami bahwa sama sekali tidak ada niat apa pun dari DPR untuk membuat ini menjadi tertutup.
Justru untuk kita membantu membuka, tapi dengan cara yang benar.
Nah, termasuk juga mengawasi kerja-kerja yang ternyata memang apabila kita biarkan tanpa pengawasan.
Ya akhirnya seperti ini nih, data yang tidak jelas, kemudian berbeda.
Dan masing-masing mungkin saja bertahan tidak mau mengkoreksi.
Itu kan tidak boleh.
Oleh karena itulah maka.
DPR menjalankan tugasnya sesuai dengan undang undang.
Sesuai dengan amanah yang telah diberikan oleh konstitusi.
Kita mengawasi tugas dari komite ini dan tujuan utamanya sama semua, kita sama.
Ya Pak Yunus, Pak Mahfud, Ibu Sri Mulyani di DPR.
Kita ingin ini semua tuntas, yang jahat itu ditangkap, yang melakukan kejahatan diproses hukum.
Tapi juga sebaliknya, apabila ada data yang ternyata transaksinya normal,
Harus dikeluarkan dari data itu.
Apabila ada yang menghalangi proses ini, kita bereskan semuanya.
Termasuk apabila ada sistem yang kurang, yang memungkinkan ini terjadi.
Maka harus kita lakukan reformasi terhadap sistem yang ada.
Nah, itu yang akan kita lakukan ke depannya, bukan dalam rangka politis.
Tapi justru dalam rangka DPR menjalankan tugas untuk mengawasi apa yang menjadi kewajiban dari eksekutif.
oke baik oke baik
Semoga juga jika memang pansus ini kemudian nanti dibentuk dan dijalankan.
Semoga juga seluruh anggota DPR betul-betul memiliki pola pandang yang sama dengan Anda ya, Mas Tobas ya.
Bahwa ini tidak ada.
Ya, mudah-mudahan.
Oke, terima kasih Mas Taufik Basari, anggota DPR Komisi 3 dan juga Pak Yunus Hussein.
Mantan Ketua PPATK.
Terima kasih, sehat selalu Bapak-bapak sekalian.
Sama-sama. Selamat malam. Sama-sama, selamat malam.